Kita langsung berangkat ke rumah Cindy.
Udah ikut aja.
Tapi kayak aku gak bisa deh.
Soalnya aku ada Pak Edi.
Kalau misalnya nanti aku bareng kamu, takutnya nanti.
Papi marah sama Pak Edi juga.
Udah, Rey, gak usah didengerin.
Mendingan diboncengin sama si boy aja.
Sekarang gini nih, lu gue kasih pilihan ya.
Lu mau pilih Boy apa Pak Edi?
Tadi UN-nya.
Alhamdulillah bisa kok. Tapi ya ada beberapa.
Ya alhamdulillah sih lancar-lancar aja.
Cuma emang ada beberapa yang susah.
Tapi aku ngerasanya aku gak sia-sia belajar semalaman.
Gak bakalan sia-sia sih kalau buat belajar.
Kan buat masa depan kita juga.
Gimana guys tadi UN kalian berhasil kan?
Gue takut nih besok UN-nya kan matematika.
Eh, gimana kalau kita minta ajarin sama Boy?
Wah, gue setuju sama lu, setuju gua.
Boy, lu emang harus ajarin kita kita lah.
Lu kalau pinter jangan sendiri-sendiri.
Bener, Boy, soalnya gue juga minta ajarin sama lo.

Di rumah gak ada yang ngajarin abisnya Abah.
Sama Om Dangdingdung gak bisa bantuin gue.
Gak jadian juga bukan berarti lo harus jauh-jauhan.
Cuma tatap-tatapan gitu.
Apaan sih siapa yang tetap tetap?
Gue sama Boy aja gak dapet restu dari orang tua.
Tapi kita tetap jalan terus aja kok kayak biasa.
Hmm, bener tuh, lo udah kayak abah aja jaga jarak aman mulu.
Boy, gimana? Mau kan ngajarin kita-kita?
Ya, kalau emang lo berkenan buat ngajarin kita-kita, kita belajar di rumah gue aja.
Boleh sih. Ya kalau ngajarin sih kayaknya gue gak bisa.
Cuman kalau belajar bareng ayo deh gue ikut.
Ya elah, lu merendah mulu, Boy.
Kita semua juga udah tahu kualitas lu kayak gimana.
Udah lu mau kan, lu harus mau, lu pasti mau ya kan?
Ya kalau belajar bareng ya gue mau lah.
Lo mau gak?
Ya mau lah.
Lu belajar atau apa nih?
Gue juga sebenarnya pengen banget sih ikut belajar bareng.
Terutama pas di pelajaran sistem persamaan linear itu gue belum begitu bisa.
Kalau yang itu Boy jago tuh, lu minta ajarin sama Boy itu dia jago tuh.
Bukannya lu yang jagoannya.
Eh, sorry, sorry, sorry. Tolong tarik omongan lo tuh. Urusan ini gue udah tobat.
Alhamdulillah kalau udah tobat.
Eh, Re, mendingan lo sekarang coba telepon bokap lo udah minta izin.
Iya, please dong rayu-rayu dikit aja. Kali aja kan boleh ikut sama kita, yuk.
Ya pasti nggak dibolehin sih.
Tapi yaudah deh, gue coba ya.
Halo sayang, gimana? Udah selesai ujian negaranya?
Iya udah, Pi. Tapi.
Tapi besok tuh Reva ujian matematika, Pi.
Dan Reva rencananya mau belajar bareng sama teman-teman. Soalnya pelajaran itu susah, Pi.
Reva aja ada beberapa materi yang belum ngerti.
Ya iyalah, Pi. Boy pasti ada di sana. Soalnya kan nanti dia yang ngajarin kita semua.
Dia kan juara olimpiade matematika, Pi.
Tapi papi gak usah khawatir kok, kita tuh belajarnya rame-rame.
Ada teman-teman Reva juga yang cewek-cewek juga banyak.
Dan kita belajarnya juga di rumah Cindy kok.
Gimana ini? Kalau nggak diizinin, kasihan Reva. Nanti dia bisa jadi jelek nilai matematikanya.
Tapi kalau diizinin, terus Adriana tahu, waduh, dia pasti nggak setuju. Dia pasti marah karena Boy yang ngajar.
Pi, boleh ya, please. Sebentar.
Sayang, sayang, apa nggak mungkin ada cara lain?
Misalnya papi carikan guru yang lain gitu yang ngajarin kamu matematika.
Ya nggak bisa lah, Pi. Mau gimana?
Ini kan waktunya udah mepet banget, aku besok ujiannya.
Mau nyari gurunya gimana coba?
Ah, gak mau Api. Doni tuh kayaknya agak-agak aneh gitu deh.
Lagian juga belum tentu Doni masih mau ngajarin aku.
Soalnya tuh ya Pi, waktu terakhir banget aku belajar sama dia di kafe.
Doni tuh kayak.
Malah jadinya nggak belajar.
Dia tuh kayak malah punya tujuan dan maksud lain, Pi.
Oh gitu ya.
Adriana pasti ngambek kalau dia tahu.
Tapi Reva, kalau nggak dikasih izin, kasihan dia.
Dia emang butuh belajar bareng.
Alhamdulillah. Oke, makasih, Pi.
Alhamdulillah. Kan gue udah bilang apa coba tadi?
Bokap lo tuh pasti ngerti kalau lo tuh emang butuh teman buat belajar.
Temen tuh emang dibutuhin banget kalau buat belajar bareng, buat ngasih ilmu satu sama lain gitu loh.
Megan di mana ya?
Perasaan dari tadi gue gak ngeliat dia deh.
Aduh.
Tadi pagi gue udah nyariin Megan sih, gue udah nelfonin dia.
Gue udah SMS, udah gue chatting.
Tapi kayak dia gak nyaut apa-apa gitu.
Tapi tadi sih gue telpon Dado.
Tapi Dodo kayak sedih gitu.
Katanya Dado, Megan tadi pagi, pagi banget tiba-tiba langsung pergi ke Belanda.
Jadiin lo semua kan tahu kan, Megan itu deket banget kan sama omanya.
Kayak dia ngomongin terus.
Ya, yaudahlah, yang penting kita berdoa aja yang terbaik buat Megan ya.
Dan jangan sampai juga mengganggu konsentrasi kita buat ngerjain UN.
Yaudah, yuk kita langsung berangkat ke rumah Cindy.
Oh iya Rev, kamu bareng aku ya.
Usah malu-malu kali, Rev. Udah ikut aja. Tapi.
Tapi kayak aku gak bisa deh, soalnya aku ada Pak Edi.
Kalau misalnya nanti aku bareng kamu, takutnya nanti papi marah sama Pak Edi juga.
Udah, Rey, gak usah didengerin. Mendingan lu diboncengin sama si Boy aja.
Sekarang gini nih, lu gua kasih pilihan ya. Lu mau pilih Boy apa Freddy?
Apaan sih, Yan? Lo tuh suka banget digangguin gue. Udah ah.
Wah, boy, boy, lu harus hati-hati, Fedi lu. Bisa ditikung lu.
Pede mau nikung kasih lampu sen dulu.
Udah ah, kalau gitu gue langsung cabut duluan aja ya kan kalian naik motor.
Ketemuan langsung di rumah Cindy, oke?
Eh, tunggu Reva.
Gue ikutan dong. Kan gue gak bawa motor, jadi gue nebeng lo aja ya, gak apa-apa.
Oh, terus bebek Ian Ian lo gimana? Oh, maksud gue Ian gimana, sendiri aja?
Ian, kok kayak gue pernah denger namanya ya? Siapa ya? Coba gue inget-inget dulu.
Ya, Yan, gimana dong? Kayaknya Meli juga lebih milih sama Pak Edi daripada sama lo.
Eh, BTW, Rev, gue nebeng lo juga ya.
Kok kamu jadi ikutan milih nebeng sama Pak Edi sih?
Sayang, bukannya gimana-gimana. Kali ini aku milih Pak Edi daripada kamu.
Iya, lu gimana sih, Sin? Gue juga pengen ikut pakai mobil, tapi kan gue bawa motor.
Udah, Ray, mendingan lu konvoy bareng kita aja. Kan lu pembalap motor.
Ya nggak asik aja, gue kan sendiri ceweknya. Tapi nggak apa-apa deh, gue paling cantik karena kalian cowok semua.

Kenapa sayang? Siapa, Mas?
Teleponan sama siapa?

Oh, Reva udah megang HP-nya sendiri. Wow, aku gak nyangka ya. Dari mana dia bisa pegang HP-nya sendiri?
Mas nggak tahu.
Mas nggak tahu, aku nggak nyangka banget ya, Mas. Mas kan tahu tadi pagi itu kita ribut banget sama Mama nyariin HP Reva yang hilang.
Dan ternyata sekarang udah ada di tangan Reva. Padahal tadi aku udah ngomong kalau Reva tuh anak yang baik.
Yang gak mungkin masuk ke kamar mama secara diam-diam kalau bukan Surti.
Dan ternyata benar, Reva emang gak punya etika sama sekali, dia bisa diam-diam masuk ke kamar mama. Itu kan gak sopan, Mas.
Iya sayang, tapi itu kan memang handphonenya Reva. Jadi menurut Mas nggak apa-apa dia melakukan itu. Memang itu haknya dia.
Kecuali kalau Reva ngambil handphone punya mama kamu, maka Mas nggak akan pernah bisa maafin Reva.
Mas, aku sama mama ambil handphonenya Reva itu dengan tujuan yang baik.
Kita berdua tuh sayang sama Reva. Kita nggak mau Reva asik teleponan, asik video call.